Tapi kan Pak Sofian bolak-balik.
Dari sini ke pangkalan.
Terus dari pangkalan ke sini.
Jadi dua kali dong.
Kamu kok bersin juga?
Persiapan di depan ibu, Pak.
Biar gak curiga.
Jangan lupa dibawain apa gitu, Bang.
Yaudah ntar abang bawain bubur ayam.
Yang polos, jangan pakai sate jeroan.
Lu bagaimana sih? Hah? Lu kan tahu si Tajudin anak gua. Hah? Lu juga kenal kan udah lama. Masa urusan remeh begitu aja.
Lu kagak mau nolongin? Apaan sih, Be? Siapa yang kagak mau nolongin dia? Alah, nggak usah mungkin lu. Hah?
Jak, gue selama ini udah banyak nolongin lo. Kontrakan lo bayar tempo-tempo, gue biarin.
Masa lu kagak mau nolongin si Tajudin? Bangetan lu. Nanti siang saya mau wawancara kerja jadi
Kurir. Semoga berhasil ya, Kakak. Amin. Asik, senyum. Eh, manyun. Salah info gimana maksud lo?
Kemarin si Deddy bilang bantuin temennya.
Ada imbalannya. Ngaconya kagak. Yang bener lu. Ya masa ojak bohong. Gitu ya. Jak, maafin gue ya.
Wah, makin parah tuh, Pak. Iya, Mas Pur. Kalau gitu antar saya pulang deh. Kalau gitu.
Bunga juga pulang, Pak. Oh. Tuh kan Bunga ketularan Bapak. Bunga kan pakai masker.
Mau lepas behel, Pak.
Tadi senyum, sekarang manyun. Biarin kakak. Jangan manyun, nanti jelek kayak... Bukan kayak saya.
Ketawa. Biar afdol, kita baikan yuk.
Iya Pak, saya izin tidak mengajar sore ini.
Iya, Pak, saya kena.
Iya, terima kasih, Pak.
Akrab bener berdua.
Kang Ojak mau ke mana?
Mau ke rumahnya si Tisna, mau nengokin dia. Semalam belum sempat.
Rika duluan ya, Kakak.
Lah, kok pisah? Yaudah dah, gue jalan ya.
Eh, Kang Ojak.
Tunggu sebentar, saya mau minta tolong diantar ke tempat wawancara kerja.
Oh, lo udah dapet kerjaan? Alhamdulillah dah.
Iya, tadinya saya mau minta Kang Tisna yang nganter, tapi dia masih demam.
Yaudah deh, lo gua anterin, tapi gua nggak bisa nunggu, Min.
Ya, lo balik sendiri bisa kan?
Mas Pur, nggak usah kembali.
Maaf Pak Sopyan, bukannya nggak usah kembali. Ini masih kurang.
Mas Pur itu sudah lama jadi tukang ojek.
Dan saya juga udah lama jadi penumpang ojek.
Jadi saya juga tahu berapa ongkos dari pangkalan ke sini, Mas Pur.
Tapi kan Pak Sopian bolak-balik.
Dari sini ke pangkalan, terus dari pangkalan ke sini.
Jadi dua kali dong.
Kamu kok bersin juga?
Persiapan di depan ibu, Pak, biar nggak curiga.
Loh, kok pada pulang semua sih?
Flu bapak kambuh, Bu.
Bunga juga ketularan Bapak, Bu.
Ya sudah, nanti sore kita semua pergi ke dokter ya.
Habis berobat flu, kita ke dokter gigi ya, Bu.
Kalau mau lepas behel.
Indah usah bohong sama ibu.
Mau ke mana, cuy?
Mau ke rumah Kang Ojak.
Beli es dawet dulu dong, cuy.
Masih pagi meren.
Gak punya duit meren.
Terserah saya meren.
Lo belum berangkat ngojek?
Sarapan dulu, Mak.
Oh, seperti itu.
Jangan lama-lama sarapannya.
Makannya jangan cepet cepet.
Seperti itu.
Mak kagak suruh lu makan cepet cepet.
Mak bilang sarapannya jangan lama lama.
Lauk nasi uduknya ditambah dong.
Sih. Pur.
Bukannya gue kagak mau.
Cuman gue takut.
Takut lu kagak mampu beli.
Tadi mak dikabarin.
Mak kagak sempet.
Oh, seperti itu.
Jadi kagak mau nganterin.
Bagus kalau mau.
Mak belanja dulu ya.
Eh, dia malah jawab.
Kudunya salam dulu.
jangan cuma mak
Saya keterima kerja jadi kurir.
Syaratnya harus punya motor.
Saya udah tanggung bilang punya.
Cuma setengah hari.
Gak enak, Kang.
Saya udah sering ngerepotin Kang Tisna.
Yang Purnomo.
Gak enak juga.
Saya nggak begitu akrab.